Gaung Asian Games akan diperdengarkan tidak lama lagi.
Untuk menyambut event akbar ini, sebuah kampung di Pucang Sawit, Solo, Jawa Tengah disulap menjadi kampung Asian Games.
Mural para pahlawan olahraga di Indonesia pun terpampang menghiasi tembok.
Menyambut perhelatan akbar olahraga Asian Games yang akan berlangsung 18 Agustus hingga 2 September 2018 di Jakarta dan Palembang, Sumatera Utara.
Sebuah kampung di Gang Candi Bodro dan Candi Sari Pucang Sawit Jebres, Solo, Jawa Tengah, sepanjang 200 meter disulap menjadi kampung Asian Games.
Aspal dan tembok di sepanjang jalan kampung ini dipenuhi mural bertemakan olahraga.
Di mulut gang ada lukisan pin dan bola bowling yang terhampar di aspal jalan.
Sementara di dinding tembok terpampang beberapa mural tiga dimensi.
Paling ikonik adalah lukisan Susi Susanti saat menyabet medali emas di Olimpiade Barcelona 1900.
Selain itu juga ada tiga maskot Asian Games 2018, Bin Bin, Atung, dan Kaka.
Ada juga mural Presiden Joko Widodo yang tengah bertinju dan juga gambar Wali Kota Solo dan Menteri Olahraga Imam Nahrawi.
Selain mural tiga dimensi di tembok dan aspal, di ujung gang dinding penahan banjir Bengawan juga akan digambari oleh para seniman.
Menurut koordinator seniman mural Irul Hidayat mengatakan,
Ide pembuatan Kampung Asian Games ini adalah keinginan Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo.
Yang juga salah satu warganya.
Bahwa Kota Solo harus menjadi bagian dari event besar yang tidak akan terulang lagi di Indonesia ini.
Sementara kesulitan para artis mural adalah tokoh legenda yang dilukisnya harus dipelajari dulu.
Ikon-ikon yang selain juga layak juga punya nilai artistik ya, dari sudut pandang artistik gitu juga.
Karena juga hampir semua atlet-atlet pahlawan-pahlawan olahraga ini punya karakter yang kuat juga.
Yang itu juga sangat membantu dan saya pikir ini sudah cukup mewakili dari berbagai cabang olahraga.
Ya, kesulitannya juga kebanyakan karena dari kita kan juga masih harus perlu belajar lagi dengan peristiwa-peristiwa olahraga di masa lalu ya, membaca.
dengan adanya mural tiga dimensi ini berharap gaung indonesia sebagai tuan rumah asian games dua ribu delapan belas akan lebih terasa di kota solo

Siapa pun bisa mampir dan berfoto selfie sekaligus belajar.
Pahlawan olahraga yang sudah berhasil mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.